Gua ada data nih yang dihimpun oleh tim per Januari 2024, 74% responden Muslim di Indonesia itu memilih gorengan sebagai hidangan buka puasa.
Gimana nih pendapat seorang nutrisionis seperti Mas Rizal, 74% loh Mas gorengan. Yes. Setelah itu bahkan di bawah, di atas air mineral.
Nggak butuh minum, yang penting gorengan aja dulu gitu ya.
Betapa sehatnya pola hidup orang Indonesia.
Oke, jadi saya nggak kaget sih dengan data ini.
Kenapa? Karena di Indonesia ketika kita lihat ketika momen puasa Ramadan banyak takjil bertebaran gitu kan.
Dan rata-rata menu takjilnya adalah gorengan gitu kan.
Dan gorengan itu selain aksesnya mudah didapat ketika Ramadan, harganya juga Lebih murah gitu kan, dibandingkan mungkin es buah 5.000 gitu kan, atau 7.000, 8.000 lah. lebih murah.
Atau bahkan susu juga mungkin lebih mahal lagi.
Kemarin saya juga cek itu 5.000 dapat 4 gitu Bang.
Iya betul sih, betul betul. Apalagi gorengannya yang digoreng berkali-kali ya.
Oke, tapi apa sih Mas Rizal yang kira-kira ditimbulkan dari mengkonsumsi gorengan di awal-awal berbuka puasa?
Oke, jadi gorengan itu kan yang pertama pasti.
Terkait dengan lemak tadi ya, lemak trans gitu ya, yang menimbulkan inflamasi, kemudian apa namanya menimbulkan resiko kesehatan, misalkan kolesterol, jantung koroner dan lain sebagainya.
Yang kedua, gorengan itu kan mengandung lemak gitu kan.
Lemak itu juga sifatnya itu gorengan, kita ngomongin gorengan dulu deh.
Perut kosong, lagi kalap, pikiran lagi pengen makan, langsung dikasih gorengan yang rasanya itu banyak micinnya, enak gitu kan.
Balik lagi potensi makan berlebihan jadi lebih tinggi gitu kan.
Nah, kalau makan berlebihan lebih tinggi, nggak cukup tuh makan 4 biji mungkin nggak cukup.
Kemarin saya juga sempat coba gitu kan, coba makan gorengan dulu sebelum minum, sebelum kurma. Iya, banyak, banyak.
Atau 5 tuh bisa habis sendiri kalau misalkan kita nggak aware ya dengan itu ya gitu.
Nah, itu potensi kalori berlebihan jadi lebih tinggi gitu kan.
Yang akan mengakibatkan akhirnya ketika puasa pengennya turun berat badan jadi malah naik gitu kan.
Tapi dia nggak kerasa gitu kan makan gorengan. Itu yang pertama.
Yang kedua, karena makannya berlebihan gitu kan ya. Kemudian akhirnya perut kita merasa sudah penuh gitu kan.
Sehingga kebutuhan zat gizi lain karena kita sudah merasa kenyang, kebutuhan zat gizi lain tidak terpenuhi gitu kan.
Misalkan sayur-sayuran, proteinnya.
Jadi setelah sholat kemudian mau makan itu jadi nafsu makannya berkurang.
Oh tadi udah makan gorengan banyak deh, udah penuh nih perut, nggak cukup lagi gitu kan.
Yang itu penting malah nggak dapet gitu kan. Malah nggak dapet.
Dan yang terakhir, karena tinggi lemak, itu akan menyebabkan resiko terjadinya gangguan di perut.
Misalkan mual, begah gitu kan, apalagi kita mau sholat ya, mau tarawih itu.
Itu akan meningkatkan resiko untuk terjadinya gangguan-gangguan pencernaan.
Oh, oke. Ini gue tuh sekalian belajar ya, daripada gue ke nutrisionis mahal.
Mumpung ada nutrisionisnya langsung gini.
Nah, tapi Mas Rizal, gue pengen tahu deh secara ilmiah ya.
Orang di saat berpuasa itu, apa yang dilakukan tubuh, proses tubuh?
Apakah dia membersihkan, mendetoksifikasi apa yang di dalam tubuh, atau justru melakukan hal-hal yang lain?
Oke, jadi itu ya terkait dengan kata-kata detox itu kan agak ini ya, apa namanya, engaging ya.
Pasti kayak orang Menjanjikan gitu kan ya. Menjanjikan.
Padahal kalau dari segi ilmiah memang itu pro kontra.
Tapi lebih banyak studi bahwa mengatakan.
Puasa nggak puasa itu tetap bisa detox tubuh kita.